Polemik seputar Jan Ethes bermula dari pernyataan Ketua Tim Cakra 19, tim relawan pemenangan Jokowi Maruf Amin, Andi Wijayanto yang menyebut Jan Ethes sebagai salah satu keunggulan capres petahana itu di Pilpres 2019.
Andi mengungkapkan interaksi keduanya yang menarik dan humanis selalu membuat berita atau cerita tentang kakek dan cucu itu hingga menjadi viral dan terekspos netizen.
Andi juga menyebut kedekatan Jokowi dengan Jan Ethes menjadi salah satu senjata bagi kubu 01 dalam pertarungan di media sosial, termasuk dalam hal strategi promosi.
Sementara itu pernyataan Andi Wijayanto mendapat kritik dari BPN Prabowo Sandi. Hidayat Nur Wahid yang merupakan Wakil Ketua Majelis Syuro PKS.
Dalam cuitan di akun Twitternya lantas mempertanyakan keterlibatan Jan Ethes pada Pilpres 2019.
Ia khawatir hal itu akan menjadi legitimasi untuk melibatkan anak-anak dalam kampanye.
Pembelaan terkait Jan Ethes muncul dari Sekretaris TKN Jokowi Ma'ruf Amin, Hasto Kristiyanto, yang mengatakan jika tim BPN Prabowo Sandiaga protes atas sering munculnya Jan Ethes,
Hasto justru meminta Prabowo membawa saja keluarganya sebagai tandingan soal Jan Ethes.
Tanggapan juga disampaikan Wakil Direktur Komunikasi Politik TKN Jokowi Ma'ruf Amin, Meutya Hafid.
Mutia menegaskan mereka tidak pernah sengaja menggunakan cucu Jokowi Jan Ethes sebagai alat kampanye.
Namun tidak memungkiri hubungan Jokowi dan cucunya Jan Ethes memberi efek elektoral bagi paslon nomor 1.
Jika ada efek-efek elektoral terkait kompaknya keluarga Pak Jokowi ataupun juga Pak Kiai Ma'ruf jadi dari Capres.
Satu, saya rasa itu adalah bonus bagi calon kami.
Tapi tidak ada settingan khusus bahwa harus mengedepankan keluarga saja.
Saya rasa justru partai politik lebih banyak maju ke depan daripada keluarga Pak Jokowi.
Anak-anak Pak Jokowi sendiri pun tidak banyak bicara di media massa.